Meski telah dipenjara satu bulan gara-gara menyiram air kencing dan tinja ke rumah tetangganya.
Perilaku Masriah, perempuan warga Sidoarjo, kembali menjadi sorotan.
Mas Ria belakangan sengaja menaruh bata besar permanen di depan rumahnya.
Tidak hanya itu, Mas Ria juga sengaja memarkir sepeda motor hingga menjorok ke jalan.
Akibatnya, gang sempit yang semula bisa dilalui mobil bak terbuka ini.
Menjadi hanya bisa dilewati kendaraan roda dua.
Bahan bangunan renovasi rumah Wiwi yang semestinya bisa diangkut dengan mobil.
Terpaksa dibawa menggunakan gerobak oleh para pekerja.
Pemasangan batu dan parkir kendaraan di depan rumah Mas Ria terjadi.
Setelah Wiwi mendapat bantuan renovasi rumah oleh Bupati Sidoarjo pada 18 Agustus lalu.
Padahal sebelumnya tidak ada batu dan kendaraan terparkir di depan rumah Mas Ria.
Hingga Senin siang, batu besar dan kendaraan masih berada.
Di depan rumah Mas Riah.
Melihat kondisi ini, Wiwi mengaku pasrah. Nah, sopirnya yang ya sudah sabar.
Enak marah-marah gitu, sudah dikalah ya. Terus begitu diturunkan di depan. Terus anak saya pinjam geledekan dorong itu. Terus bataringan sudah diambilin kalau sedikit-sedikit sama tukangnya itu. Tidak apa-apalah, kita sabar aja, nanti bikin masalah.
Sementara Mas Riah yang terpantau berada di rumahnya.
Enggan menanggapi tudingan menghalang-halangi pekerjaan renovasi rumah Wiwi.
Dengan cara sengaja menaruh batu besar dan parkir kendaraan.
Yang membuat kendaraan angkutan bangunan tidak bisa lewat.
Riko Hadriansyah, Sidoarjo, Jawa Timur.